Polisi berhasil menangkap 4 pelaku pembunuhan seorang korban yang jenazahnya ditemukan di Sungai Serayu, Purbalingga, Jawa Tengah.
Motif pembunuhan diduga karena masalah utang piutang.
Inilah empat pelaku pembunuhan terhadap Oktanovan, warga Kendal yang jenazahnya ditemukan di Sungai Serayu, Desa Kembangan, Purbalingga, Jawa Tengah.
Sebelumnya pada 18 Februari lalu, jenazah seorang pria tanpa identitas ditemukan di aliran Sungai Serayu, Purbalingga.
Kondisi jenazah ditemukan terikat tali dan dibebani balok beton.
Petugas yang menemukan jenazah langsung membawa ke rumah sakit untuk diotopsi.
Selain menangkap 4 pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang bukti seperti 2 unit mobil.
Tali, pakaian, dan beberapa barang lainnya.
Kasus pembunuhan diduga karena persoalan utang piutang.
Menurut pengakuan salah satu tersangka, korban yang memiliki utang senilai 6,5 juta rupiah marah saat ditagih.
Sehingga pelaku merencanakan aksi pembunuhan bersama tiga rekannya.
Setelah tim melakukan penelusuran, tim dapat mengungkap 4 pelaku dengan motif yang berbeda-beda.
Saudara P itu sebagai eksekutor di lokasi, kemudian AB turut.
Serta melakukan dalam proses memasukkan korban.
Ke dalam sungai yang sebelumnya sudah diikat.
Kemudian KSA juga turut membantu. Dan yang terakhir AT juga turut membantu.
Dalam melancarkan proses pembunuhan ini.
Kini para pelaku dijerat pasal tentang pembunuhan berencana dengan ancaman pidana mati.
Harsono, Kompas TV Purbalingga, Jawa Tengah.